Dan untuk menelisik lebih dalam mengenai makna dari pidato-pidato yang disampaikan dalam Harlah ke-25 PKB sore tadi, saya akan berbincang dengan Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawaid.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Jazilul.
Waalaikumsalam, selamat malam. Apa kabar Mbak Caca?
Baik, terima kasih. Semoga Bapak juga dalam keadaan yang sehat ya.
Dalam pidato tadi sore, Pak Jazilul, Gus Imin kan mengatakan bahwa Pak Prabowo disebut pertama karena sudah berkoalisi 11 bulan lamanya.
Namun nih yang menarik setelah itu dikatakan hanya takdirlah yang menentukan nasib kita.
Maknanya apa nih? Memastikan bahwa duet Prabowo Gus Imin ini benar terjadi atau sebenarnya duet tersebut belum tentu terjadi?
Ada kemungkinan berubah, maksudnya gimana nih Pak?
Maksudnya Mbak Caca, seluruh tahapan.
Perjuangan dari koalisi yang dibangun PKB dengan Gerindra itu tahap-tahapnya sudah dilaksanakan penuh komitmen.
Semua setia dan melakukan kerja-kerja mulai sekber dan seterusnya.
Namun pada akhirnya Tuhanlah yang memutuskan, kira-kira begitu.
Artinya takdir memutuskan.
Berarti ada faktor X yang
Variabel X, variabel jodoh, variabel takdirlah yang kemudian harus dihitung.
Itu aja yang disampaikan oleh Pak Muhaimin.
Setia tetap dijaga, namun jodoh belum tentu tahu ya Pak ya?
Kira-kira begitu.
Ikhtiar lahir sudah dilakukan bersama-sama.
Mulai membahas, merumuskan, membuat sekber, turun.
Namun sampai hari ini belum juga diumumkan pasangan presiden dan calon wakil presiden dari KKIR.
Makanya Pak Muhaimin menyampaikan mungkin hanya takdirlah yang kemudian satu-satunya jalan.
Yang akan menentukan kira-kira Pak Muhaimin atau dengan Pak Prabowo ini kemudian mendeklarasikan.
Pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Setia tapi pintu tetap terbuka. Tapi yang menarik.
Tapi yang menarik juga Pak Jazilul, sebelum pidato ini, sebelum pidato Gus Imin,
Para kiai kan berikrar salah satunya untuk memenangkan Muhaimin Iskandar dalam Pilpres 2024.
Menangnya sebagai apa? Capreskah atau cawapreskah?
Jika nanti dari sambutan Pak Muhaimin, jika nanti tidak ditakdirkan bersama Gerindra.
Tentu Pak Muhaymin juga akan legowo.
Ikrar yang disampaikan oleh para kiai itu memuat dorongan, motivasi sekaligus harapan besar dari para kiai.
Dari mandat muktamar, mandat ijtima ulama, Pak Muhaimin harus maju dalam Pilpres 2024.
Ikrar itu dinyatakan terbuka di lapangan yang dihadiri.

Setidaknya memberikan penguatan kepada Pak Muhaimin.
Bahwa jalankan apa yang sudah menjadi amanat.
Setidaknya juga dari ikrar tadi bahwa Gus Muhaimin ikut Pilpres 2024 itu harga mati.
Bagi siapa pun yang mengajak PKB berkoalisi.
Maka wajib hukumnya menyertakan Pak Muhaimin masuk di dalam.
Pilpres, apakah itu presiden atau wakil presiden.
Itu saya pikir itu makna dari ikrar yang disampaikan oleh para kiai.
Artinya Pak Muhaimin sekarang memiliki alasan, memiliki argumen.
Jika nantinya di dalam partai koalisi, apakah dengan Gerindra, apakah dengan partai yang lain.
Pak Muhaymin menjadi syarat utama untuk maju.
Atau untuk dilibatkan di dalam pasangan presiden dan wakil presiden.
Bagi para ulama, bagi para santri.
Itu artinya Pak Jazilul.
Pak Jazilul, itu artinya jika tidak bersama Gerindra akan legowo.
Tapi dengan catatan harus menjadi capres atau cawapres.
Jadi kalau nggak jadi sama cawapres ini akan hengkang dari koalisi bersama dengan Gerindra.
Tetapi komitmen dan mandat ulama tidak terpenuhi.
Maka dengan sendirinya takdir mengatakan tidak.
Karena takdir yang dibuat, yang diusung oleh para ulama hari ini.
Dengan siapa pun, dengan koalisi apa pun.
Berkoalisi dengan Gerindra.
Itu adalah takdir yang harus dijalani.
Namun sampai hari ini belum ada takdir yang memutuskan.
Atau Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Itu diputuskan bersama sama menjadi capres.
ataupun cawapres dari koalisi ini.
Upaya mendorong ini selain dari ikrar yang disampaikan oleh para kiai.
Apakah juga mengundang 9 parpol yang jelas-jelas berbeda jalan?
Ini juga sebagai upaya untuk mendorong dan memperlihatkan kekuatan PKB.
Tentu PKB bukan partai kecil.
PKB 25 tahun mengabdi pada negeri ini selalu ada di dalam pemerintahan.
Gus Muhaimin mampu melihat celah dan peluang.
Untuk menjadi pemenang di setiap pilpres.
Namun pada hari ini.
Di 25 tahun PKB, di satu abad NU.
Maka kader terbaik PKB.
Bukan hanya menjadi penentu pemenangan.
Tapi Gus Muhaimin di situlah yang kita tentukan.
Dan kita mandatkan.
Untuk memenangkan Nahdlatul Ulama.
Untuk memenangkan PKB.
Pada usia PKB yang ke-25 tahun.
Itu bisa dibandingkan.
Dengan calon calon presiden atau calon wakil presiden yang lain.
Katanya adu gagasan.
Pak Muhaymin tadi sudah menyampaikan gagasan.
Kalau adu track record.
Saya pikir dan.
Pak Muhaimin adalah ketua umum partai yang
Dan juga berkembang pesat.
Saya pikir itu menunjukkan kepada publik.
Para ketua umum partai.
Kepada Pak Presiden.
Baik Pak Jazilul.
Berbicara mengenai kekuatan.
Berbicara mengenai soliditas.
Ini tidak bisa kita kesampingkan Nahdlatul Ulama.
Ketua Umum PBNU tadi nggak hadir.
Katanya PBNU tidak mendapatkan undangan.
Tapi di sisi lain menurut Gus Imin.
Sebenarnya sudah ada undangan yang keluar.
Tapi belum ada konfirmasi kedatangan.
Sebenarnya seperti apa?
Ulama-ulama yang duduk di depan.
Itu semuanya adalah.
Salah satu menjadi bagian dari pengurus besar PBNU.
Baik di tingkat.
Pusat maupun daerah Jawa Tengah.
Bahkan Sekjen PBNU hadir.
PKB dengan NU itu satu badan.
PKB lahir dari.
NU dan bahwa PKB adalah.
Partai satu-satunya partai.
Berhaluan Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Yang ada di parlemen hari ini.
Jangan dipisah-pisahkan bahwa PBNU punya tugas lain.
PKB punya tugas lain.
PKB sudah diberi mandat.
Oleh para kiai, para ulama.
Jalur perjuangan politik.
Kita atau PKB dengan NU itu.
Sudah tidak dipisahkan. Kalau sudah.
Bahkan yang ikut PKB.
Itulah NU yang 24 karat.
Kiai ada yang bilang begitu.
Memang ada yang tidak ikut PKB, Pak?
NU yang tidak ikut PKB ada?
Kalau dari survei kan banyak.
Itulah warga NU yang 24 karat.
Ibadahnya Ahlus Sunnah.
Politiknya Ahlus Sunnah.
Pengurus NU yang ikut PKB.
Kafalah dia menjadi.
Penggerak Ahlus Sunnah.
Kalau dia mengaku Nahdlatul Ulama.
Tapi cara politiknya.
Bukan wadah politik yang berhaluan halus.
Satu-satunya hari ini. Baik, kemudian.
Haluan Ahlussunnah.
Di parlemen tinggal PKB.
Saya mau bergeser ke topik selanjutnya.
Yang tadi juga dikatakan.
Dalam pidatonya Gus Imin.
Tadi ada dana desa.
Dan juga menegaskan bahwa.
PKB ini akan terus mendukung.
Berkesinambungan dan berkelanjutannya.
Sebelum dijawab mengenai hal tersebut.
Saya mau kita bersama-sama.
Pidato Gus Imin terkait hal itu?
Melalui Undang-Undang Desa.
Dimulai dari desa.
Dengan terus meningkatkan.
Jumlah dana desa.
Untuk percepatan kemakmuran.
Ini perintah yang kelima.
Seluruh kader PKB.
Mengamankan dana desa.
Harus bersih dan bebas.
Beberapa minggu yang lalu.
DPR dan pemerintah.
Telah menaikkan anggaran.
Di tiap desa.
Berkeinginan dan bercita-cita.
Di tiap-tiap desa.
Cita-cita yang sederhana.
Kalau uang negara.
Yang terdekat langsung.
Tidak akan banyak dikorupsi.
Yang pertama itu.
Gagasan atau ide ya.
Yang keluar dari Cak Imin.
Dan yang kedua, tadi juga dikatakan.
Pada saat pidatonya.
Ini akan terus mendukung.
Presiden Joko Widodo hingga akhir 2020.
Dan mendukung keberlanjutannya.
Apakah itu artinya kode bahwa
Setelah ini pun.
Tetap akan ada di pemerintahan.
Apa pun hasilnya dari Pilpres nanti.
Menyampaikan yang disebut dengan.
Dekret 6 Perintah Ketua Umum.
Semua itu pertama adalah.
Kembali ke akar.
Ke akar Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Yang kemudian menegaskan bahwa.
Harus terus mendukung.
Hal-hal baik yang telah dilakukan.
Pemerintah dan kita lanjutkan.
PKB berbicara atau Gus Muhaymin berbicara.
Pro rakyat bukan jargon.
Maka oleh Pak Muhaimin dikatakan.
Kalau Anda pro rakyat, maka.
Dana desa atau anggaran.
Harus didekatkan dengan rakyat.
Nah, ini menjadi poin penting.
Apa yang disampaikan oleh Gus Muhaimin.
Yang disebut dengan
Dekret 6 Perintah Ketua Umum.
Ini harus dijalankan oleh PKB.
Yang nomor 5 dan nomor 6.
Perintah yang kelima.
Bagaimana dana desa.
Dikelola secara baik.
Menambah anggaran dana desa.
Itu menjadi prioritas.
Yang harus menikmati.
Segera kue pembangunan.
Adalah masyarakat desa.
PKB bisa memastikan.
Bahwa ide gagasan tersebut.
Tidak akan hanya dipolitisasi.
Hanya menjadi jualan pada saat.
Bagaimana memastikan itu?
Untuk bicara desa.
PKB dari awal.
Mendukung undang-undang desa.
Semua aktivitas PKB.
Selalu bertumpu pada desa.
Jadi ini bukan janji.
Maka kalau tidak percaya.
Angkatlah Gus Muhaimin.
Dipilih menjadi presiden.
Kalau 5 miliar.
Saya yang akan mengingatkan.
Langsung kepada Gus Muhaimin.
Karena itu janji Pak Muhaimin.
Bahwa satu desa.
Itu sudah kami hitung.
Dan anggaran yang ada.
Cukup untuk memberikan.
Baik, nanti kalau ada apa-apa.
Dengan dana desa bisa kita tagih bersama ya.
Terakhir, terakhir Pak Jazilul.
Ini pertanyaan banyak orang.
Kapan pingitan terhadap Gus Imin ini akan selesai?
Setelah dentum tadi dinyatakan.
Gus Muhaimin sudah keluar dari pingitan.
Kita akan tunggu ya.
Gus Muhaimin sekarang.
Sedang menjalani takdirnya.
Mudah-mudahan ada takdir yang terbaik.
Pak Muhaimin akan berpasangan.
Dan akan berkoalisi.
Karena para kiai sudah berikrar.
Warga PKB sudah menunggu.
Untuk Gus Imin.
Kita akan tunggu bersama.
Bagaimana akhir dari takdir yang dinantikan ini ya.
Pak Jazilul. Terima kasih.
Mohon doa, mohon dukungan semua.
Terima kasih Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawait.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini.